Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia di Shanghai, China, Alessandra Asma Subrata.
Andra, bagaimana persiapan Rio Haryanto menghadapi laga di sirkuit Shanghai nanti Minggu?
Ya Eva, persiapan Rio Haryanto sendiri, Rio Haryanto sudah sampai di Shanghai pada hari Selasa malam.
Dan pada hari Rabu kemarin Rio Haryanto belum bisa melakukan sesi latihan.
Karena memang baru akan bisa latihan hari Jumat besok.
Dan hari Rabu kemarin Rio hanya mempersiapkan fisik dengan melatih cognitive training.
Dan juga melatih fisik dengan trainernya Rio di tempat kediaman Rio di Shanghai.
Dan juga untuk hari ini agenda Rio satu hari penuh full di sirkuit Shanghai International.
Tapi tetap tidak ada latihan.
Dan juga pada besok hari Rio Haryanto akan melakukan dua kali sesi latihan.
Begitu Eva persiapan dari Rio di Shanghai.
Ya Andra, kalau kemudian kita bisa gambarkan tantangan Rio nanti yang akan berlaga pada hari Minggu.
Seperti apa sebenarnya karakter sirkuit Shanghai ini?
Oke, Eva, karakter dari sirkuit Shanghai ini sendiri.
Sirkuit Shanghai sudah menjadi tuan rumah Formula One sejak tahun 2000.
Sirkuit Shanghai sendiri merupakan sirkuit desain dari Hermann Tilke.
Yang merupakan punya ciri khas khusus dari sirkuit.
Dan juga sirkuit ini sepanjang 5,4 km akan ditempuh nanti pada hari Minggu.
Oleh pembalap F1 sebanyak 56 lap.
Dan sirkuit Shanghai ini juga memiliki 16 tikungan dan juga memiliki dua lane straight yang sangat panjang.
Dan untuk tim Manor sendiri yang memakai mesin dari tim Mercedes.
Merupakan satu keunggulan bagi tim Manor karena tim Mercedes mempunyai power mesin yang luar biasa.
Dan terakhir, bagaimana antusiasme warga Indonesia di sana untuk mendukung Rio Haryanto?
Ya, untuk antusias dari warga negara Indonesia di Shanghai ini sangat luar biasa sekali.
Karena kemarin malam Rio menyempatkan diri untuk mengunjungi konsulat Indonesia di Shanghai.
Yaitu di Wisma Indonesia. Di sana.
Di sana terdapat 100.
Hingga 200 warga Indonesia yang berkunjung sana untuk bertemu Rio dan bersantap malam serta.
Mengambil foto bersama Rio.
Dan hari ini juga beberapa dari warga negara Indonesia sudah menuju ke sirkuit Shanghai.
Untuk melakukan autograf sesi bersama Rio Haryanto di sana.
Dan juga saya sudah berbincang dengan beberapa warga negara Indonesia kemarin.
Bahwa mereka sudah mempersiapkan tiket untuk menonton Rio Haryanto hari Minggu besok.
Baiklah, Alessandra Asma Subrata melaporkan langsung dari Shanghai, China.